All you can eat merupakan konsep makan sepuasnya dengan membayar satu harga tertentu. Nah, kali ini.
Saya akan menjajal restoran all you can eat yang menyajikan makanan Jepang dan Korea. Yang pertama,
Saya mau menyantap makanan khas Jepang, sushi, terlebih dahulu. Dalam waktu 90 menit, kira-kira.
Saya akan makan sebanyak apa ya? Ya, Anda tidak salah dengar. 90 menit adalah waktu yang diberikan.
Kepada saya untuk menghabiskan semua makanan yang saya ambil. Deretan menu khas negeri Sakura Jepang.
Terpajang di etalase, tapi Anda tidak bisa mengambilnya begitu saja seperti restoran all you can eat.
Pada umumnya. Anda harus memesan terlebih dahulu, setelah itu baru makanan diolah. Tujuannya untuk
Menjaga kesegaran makanan. Wah, waktu saya terbatas nih. Karena lapar mata, saya memesan 6 makanan.
Dan ternyata porsinya banyak. Saya harus melahap semua makanan sampai habis. Kalau ada sisa, saya harus.
Menanggung konsekuensinya. Kami ini sistemnya all you can eat, jadi memang dan freshly made to order.
Apa yang Mas Roni pesen baru kami bikinkan, sehingga bukan yang udah dibikin dari tadi Mas Roni.
Ngambil-ngambil enggak, jadi semuanya fresh. Sehingga kalau memang ada yang nggak habis, biasanya kami
Charge customer. Nah tuh, ya kan? Itu tandanya memang juga ngasih edukasi ke masyarakat bahwa nggak boleh buang-buang makanan.
Jadi meskipun ada 70 jenis makanan yang tersaji dan bebas dipesan, pilih dengan bijaksana ya.
Hal yang sama juga berlaku di restoran all you can eat ala Korea ini. Di sini pengunjung punya dua pilihan batasan waktu makan.
60 atau 90 menit. Tentu saja harganya berbeda.
Jadi kalau waktunya dimulai dari sekarang ya, waktunya 60 menit ya, Kak. 60 menit dari sekarang. Thank you loh, Mbak.
Saya harus ambil sebanyak-banyaknya supaya bisa kenyang. Oh, ini ya.
Topoki atau olahan tepung beras dengan saus gochujang yang pedas manis jadi andalannya.
Tinggal ambil varian top di bar, lengkap dengan sayuran dan daun bawang khas negeri ginseng.
Setelah itu serahkan kepada sang pramusaji yang sudah siap membantu meraciknya untuk Anda.
Makanan sudah siap, mari langsung kita santap.
Empuk dan kenyal, berpadu, enak banget.
Saus pedas manis bercampur tok yang lembut seketika.
Ada odeng dan mumpung masih muat.
Odeng atau jajanan khas Korea yang mendunia ini terbuat dari ikan dan kuah kaldu.
Ditusuk seperti sate, sangat praktis dimakan, bahkan populer sebagai street food di Korea.
Meski bisa menjajal semua makanan, ternyata ada aturan.
Aturan di sini bahwa ada denda berapa sih?
Untuk 100 gramnya kita kena 50.000.
Makanya nggak boleh buang-buang makanan.
Sajian berikutnya adalah nasi goreng Korea.
Masyarakat Korea biasa menyantap hidangan berkuah terlebih dahulu, baru kemudian dilanjutkan dengan nasi.
Permisi Kak, sekedar mengingatkan waktunya tinggal 15 menit lagi ya. Hah? Ini untuk bilnya. Enggak, harus habisin. Enggak.
mending ke video nya
enggak nasi kena cas
besar lagi ya
Guys.
Tim Liputan CNN Indonesia, Jakarta.